Nah, pas nih. Mari kita mulai teman-teman.
Kami selalu memberikan yang terbaik untuk Anda.
Ada yang salah nih.
Kita ulang kameranya ya. Zoom out dikit lagi.
Fanny, kamu cantik.
Jangan marah ya.
Oke, Fani. Yo.
Kami selalu memberikan yang terbaik untuk Anda.
Walau seberat apa pun situasi yang harus kami lalui.
Atau sesulit apa pun informasi yang harus kami dapat dan juga sampaikan.
Tapi semua itu tidak terasa berat karena kami sangat menikmati pekerjaan kami.
Tapi jujur saja ya, tidak semua keseruan yang terjadi selama ini tergambarkan di layar kaca.
Nah, berhubung saat ini bertepatan dengan hari ulang tahun Transmedia,
Kami pun akan berbagi kebahagiaan dengan menunjukkan momen-momen lucu.
Dan juga seru.
Yang terjadi di belakang layar selama satu tahun belakangan ini.
Kita saksikan bersama.
Menit-menit akhir pertandingan membuat juara bertahan Manchester
Dan sekarang kita lihat statistik performa Manchester United dan Tottenham Hotspur.
Itu salep.
3, 2, 1. Untuk screening.
Gadis itu bernama Skyborn bahkan.
Sinyalnya susah banget, sayang.
Wes. Ya, sebentar, itu berminyak. Yang ini, yang ini. Iya, Mas.
Pak, tolong.

Sarah bisa nggak ya?
Tadi itu beneran gak sih ada talinya nggak kelihatan?
Mana jembatan lengkung ini merupakan
Air liur yang berlebihan.
Dengan Messi di sini.
Polda Metro Jaya menangkap puluhan warga negara asing asal Tiongkok di sebuah rumah mewah yang dijadikan.
Dan nanti akan ada hadiah voucher dari CT Corp untuk foto atau video yang paling kreatif.
Saya Fani Maniar pamit undur diri.
Selamat malam dan sampai jumpa.
Yoi, kita ulang dari awal, Van.
Ada masalah teknis dikit.
Disabilitas tidak menjadi halangan dalam berprestasi, itulah yang ditunjukkan oleh seorang pemuda asal Jepang. Van, Van, stop, cut, cut.